Untuk itu, mari kita saksikan bersama VVIP Ramadan.
Aduh, baru datang hari ini nih, Pak. Oh, iya.
Penasaran sekali dengan Kota Kendari dan juga Bapak juga.
Posisi di berbagai.
Bagaimana sih sebenarnya sosok Bapak ini sendiri?
Saya lihat itu kok kadis-kadisnya banyak cewek-cewek.
Kendari banyak. Ini ada apa sebenarnya nih?
Jabatan sebagai pejabat bupati.
Dan satu hari ini di kota.
Antara kabupaten dan kota itu memang sangat jauh berbeda.
Saya berada menjabat di.
Di kabupaten, dua kabupaten yang ada di Sulawesi Tenggara.
Hari ini saya menjabat sebagai
Yang usianya cukup tua.
Dan jauh dari daerah otonom baru itu.
Yang kami hadapi itu sangat jauh berbeda.
Untuk bagaimana bisa mengembangkan.
Kota Kendari jauh lebih maju dari sebelumnya.
Begitu ya. Itu juga terjadi dengan Bapak pastinya di sini. Ya.
Boleh diceritakan kepada kami bagaimana sih sebenarnya
Estafet kepemimpinan yang terjadi, ada kesulitan-kesulitan tidak?
Pejabat dari Kementerian Dalam Negeri.
Yang ada di Kementerian Dalam Negeri.
Yang belum bagus kita baguskan.
Jadi saya sifatnya adalah keberlanjutan.
Itu bagaimana membangun dengan pola.
Salah satu yang menjadi fokus saya adalah bagaimana.
Menata kota Kendari ini agar bisa.
Menjadi lebih baik dan setara dengan kota-kota.
Jadi akan menata kota begitu ya Pak?
Mungkinkah Bapak sudah pernah berkunjung ke kota lain?
Untuk dijadikan percontohan atau seperti apa, Pak?
Kebetulan beberapa minggu yang lalu.
Saya mengajak beberapa instansi teknis terkait.
Saya ajak berkunjung di daerah istimewa Yogyakarta.
Jauh lebih baik daripada daerah-daerah lain.
Oh, jadi akan fokus di pedestrian nih. Soalnya dilihat ada pedestrian, Pak, di Pedestrian. Iya betul.
Jadi saya bangun untuk pedestrian dan penerangan.
Dua persoalan pokok yang ada di Kendari ini.
Penataan pedestrian dan penerangan jalan.
Saya fokus ke situ dulu untuk menata.
Dan juga saya ingin membuat kawasan-kawasan dalam Kota Kendari menjadi
Kawasan bukan hanya sekedar untuk dimanfaatkan.
Sebagai jalan, tapi juga tempat wisata kota.
Di samping pedestriannya juga taman-tamannya akan saya tata seperti.
Yang ada di Yogyakarta dan juga di Surabaya.
Oke, jadi nanti akan ada landmark-landmark baru.
Saya yakin seperti itu di Kota Kendari.
Entah warga Kendari ataupun mungkin turis dari luar.
Bisa jalan-jalan di pedestriannya nanti ya. Betul.
Dan juga menarik sekali selain tata kota ini.
Apalagi sih yang ingin Bapak kembangkan lagi begitu?
Karena oke, tata kota sekarang sudah berjalan juga soalnya ya Pak ya.
Dalam beberapa bulan terakhir ini sudah dilaksanakan begitu.
Di samping pedestrian ini juga saya akan menata untuk pusat-pusat kuliner.
Ini akan dimanfaatkan oleh pelaku-pelaku UMKM. Iya.
Nanti pedestrian ini akan dimanfaatkan oleh masyarakat.
Yang nantinya tentunya mereka butuh untuk istirahat.
Nah, saya akan menata itu pusat kuliner.
Di salah satu kawasan yang ada dalam Kota Kendari ini.
Rencananya di daerah dekat MTQ sini.
Jadi kita lokalisir mereka.
Jangan mereka menjualan malah di atas pedestrian ini.
Ini malah bikin bisa jadi kumuh.
Ya. Betul, karena kan mau buat jalan ini nih orang-orang yang nanti ya. Nah,
Seperti yang kita lihat di Yogyakarta, di Malioboro.
Dulunya kan itu PKL di pinggir jalan.
Tapi masih dalam kawasan Malioboro.
Nah, ini juga yang saya mau lakukan di kawasan Kota Kendari.
Khususnya yang ada di kawasan MTQ ini yang kita lihat.
Jadi nantinya PKL-PKL yang ada di sekitar pedestrian jalan ini.
Yang memanfaatkan ruang-ruang yang tidak sesuai peruntukannya.
Kawasan yang akan kita tentukan nanti.
Karena intinya apa pun yang Bapak lakukan ini adalah pelayanan publik, Pak.
Saya tuh kemarin jalan-jalan juga sudah lihat Kota Kendari ini.
Ada MPP, Mall Pelayanan Publik.
Ini kebetulan MPP-nya itu ada di sini.
Bagaimana MPP yang ada di Kota Kendari.
dan kita bisa lihat langsung nanti seperti apa di sana ya pak ya
Sebelum saya melanjutkan perjalanan ke Mall Pelayanan Publik,
Ada beberapa testimoni tentang bagaimana kinerja dari Pak Joker.
Selama kurang lebih 3 bulan dalam memimpin Kota Kendari ini.
Ada dari dua mantan gubernur Sulawesi Tenggara.
Karena pejabat yang pertama sebelumnya.
Pak Asmawa telah melakukan program-program kegiatan yang
Terutama masalah kebersihan kota.
Tapi karena jabatan kan namanya pejabat 1 tahun.
Namanya Muhammad Yusuf atau Yoker.
Nah, ini satu kesyukuran karena selama ini.
Muhammad Yusuf ini adalah
Pegawai dari pemerintah provinsi.
Dan sebelumnya juga sudah tinggal di Kota Kendari.
Jadi situasi dan kondisi.
Kota Kendari sudah betul-betul dipahami dan dimengerti.
Nah, sehingga begitu diberikan amanah, begitu diberikan kepercayaan oleh Bapak Presiden melalui Mendagri.
Beliau langsung melakukan kegiatan-kegiatan yang sifatnya melanjutkan program pejabat sebelumnya.
Nah, oleh karena itu saya selaku mantan gubernur Haji Ali Mazi, sarjana hukum.
Merasa bangga karena salah satu staf saya di pemerintah provinsi yang diberi kepercayaan.
Bisa melakukan program kerja yang sifatnya untuk kepentingan masyarakat.
Terutama masalah kebersihan kota.
Nah, sekarang kita bisa lihat di Kota Kendari.
Banyak selokan-selokan yang tadinya mampet sudah mengakibatkan banjir.
Sampah tertumpuk dan wabah penyakit malaria begitu banyak.
Karena kotor, tidak pernah diurus. Dengan kehadiran Muhammad Yusuf alias Yoker di Kota Kendari sebagai pejabat wali kota.
Syukur alhamdulillah sudah melaksanakan tugas-tugas itu dan mudah-mudahan bisa merubah wajah Kota Kendari sebagai pusat ibu kota Sulawesi Tenggara.
Roadmap pembangunan itu idealnya dimulai dari perencanaan.
Kemudian penganggaran, pelaksanaan, pengendalian, dan evaluasi.
Namun Pak Yusuf adalah penjabat sementara Wali Kota Kendari yang masa jabatannya relatif sangat pendek.
Atau mungkin maksimal hanya 1 tahun.
Nah, oleh karena itu, langkah yang dilakukan oleh PJ Wali Kota saat ini.
Prioritas pembangunan yang akan segera dilaksanakan oleh beliau adalah.
Pertama, penyelesaian berbagai drainase yang menjadi masalah di dalam kota saat ini.
Dengan melokalisir prioritas-prioritas yang sudah ditentukan sesuai dengan pola pembangunan di dalam Kota Kendari.
Yang kedua, beliau segera melakukan percepatan untuk memberikan lampu-lampu penerangan di dalam kota.
Agar Kota Kendari ini di waktu malam tidak kelihatan gelap.
Dan insya Allah saya melihat hubungan persuasif dan pendekatan-pendekatan sosial kemasyarakatan juga sangat baik.
Itu ditandai dengan intensnya beliau untuk meminta dukungan, saran dan masukan dari tokoh-tokoh masyarakat, termasuk kami sendiri.
Saya yakin dengan kerja keras dan tenaga muda dari Pak PJ Wali Kota.
Yusuf, insya Allah semua gagasan dan percepatan pembangunan di Kota Kendari akan bisa terselenggara dengan cepat.
bagaimana cara memperbaiki priestas yang memerlukan perintah kesehatan
Wah, ini besar sekali.
Ada gerai-gerai, ada Bank Sultra.
Ada untuk bagaimana mendapatkan informasi tentang investasi yang ada di Sulawesi Tenggara, khususnya di Kota Kendari.
Kita bisa lihat. Oh, Dukcapil juga. Ada banyak.
Dipusatkan, namanya juga mall pelayanan.
Rame-rame. Karena pasti aja.
Yang datang untuk mengurus administrasi.
Sebenarnya tujuannya tuh apa sih ada di sini begitu?
Kepada masyarakat. Nah, di sini informasi.
Harus pindah dari satu kantor ke kantor lainnya nggak.
Wah, senang sekali hari ini bisa bertemu juga dengan Pak Kadis di sini.
Pak, mungkin bisa sambil dijelaskan kepada kami.
Kita tadi sempat jalan nih dari depan sampai ke belakang.
Ada kayak beberapa zona gitu.
Antara zona yang satu dengan zona yang lainnya.
Mungkin bisa dijabarkan kepada kami juga.
Untuk di Mall Pelayanan Publik Kota Kendari sendiri.
Yang pertama zona Dukcapil itu.
Karena seluruh layanan dasar itu ada dari Dukcapil.
Kemudian zona 2, zona selasar, Mbak.
Jadi kalau kita lihat di situ ada perbankan.
Kemudian ada juga Samsat.
Kemudian ada klinik-klinik kita, ada pojok baca.
Kemudian di zona 3 ada DPMPTSP sebagai induknya.
Kemudian pendukungnya itu ada PBG.
Ada KPP Pratama dan BNN.
Kemudian di situ juga semua layanan pemerintah daerah juga ada.
Kemenag, dan lain-lainnya semua ada di situ.
Oke, ini Pak, pertanyaan tadi juga sudah saya tanya kepada Pak PJ di sini.
Setiap hari tuh di sini seramai apa sih sebenarnya?
Untuk sebulan kunjungan kita bulan Oktober, Desember kemarin ada 8 ribuan.
Januari kemarin kita 11.000, Pak. Rekor.
Pak, kita mau ngobrolin lagi soal inovasi-inovasi Pak yang Bapak buat begitu.
Ini tadi MPP, wah saya ngeliat gedungnya aja megah sekali.
Ini yang paling pokok seperti saya sampaikan tadi adalah saya mau menata kota ini.
Supaya bagaimana kota kita ini bisa menjadi kota yang sejajar dengan daerah lainnya yang ada yang sudah maju ya, yang ada di Indonesia.
Kenapa sih Pak waktu datang ke kota ini, kota yang indah ini langsung dipikirinnya tuh ini saya harus benerin tata kotanya terlebih dahulu.
Apa sebenarnya pencetusnya ini, Pak?
Yang perlu kita ketahui, saya ini orang di sini.
Jadi tahu persoalan yang ada di Kota Kendari.
Namun penantaan dan pemanfaatan ruang yang ada itu belum dilakukan secara baik dan maksimal.
Contoh yang ada sekarang, itu bagaimana ruang-ruang ini dimanfaatkan yang tidak sesuai oleh para PKL-PKL ini.
Pedestrian yang harus digunakan untuk tempat jalan itu dimanfaatkan oleh pedagang. Matikan gitu ya.
Sehingga ini bisa merusak.
Merusak keindahan dari kota Kendari itu sendiri.
Nah, ini juga penting drainase nih Pak, gimana?
Dan di atasnya dipakai untuk berusaha, berdagang ya.
Drainase yang seharusnya tempat jalannya air jadi tempat sampah.
Nah, sehingga ketika datang musim penghujan,
Pak, tapi selain itu kan juga pasti Kendari punya komoditi-komoditi yang spesial juga. Ya.
Namanya kota itu dia lebih orientasi kepada jasa.
Nah, kita saat ini produk-produk kita ini banyak dari bahan bakunya daerah-daerah sekitar.
Daerah sekitar yang mana itu bahan bakunya dari situ.
Ada Konawe, Konawe Selatan, ada Bombana, ya.
Ada Konawe Utara, bahkan Kolaka dan daerah kepulauan.
Nah, saya saat ini dengan produk-produk yang ada lebih konsep kepada produk olahan.
Contoh sekarang kita sudah lagi mengembangkan yang namanya abon.
Tapi ini baru dalam produksi rumah tangga.
Nah, konsen saya ke depannya ini akan bisa menjadi industri pengolahan abon.
Jadi nanti bisa jadi mungkin nanti ke depannya Kendari menjadi industri kota Abon.
Jadi sudah ada pemikiran nanti ke depannya bisa jadi kota Abon ya.
Tapi tentunya banyak produk-produk yang lain juga ya.
Ada karena kita dikenal di sini banyak apa namanya produk-produk tumbuhan sagu yang itu bisa kita olah menjadi.
Produk yang dengan jenis yang berbeda-beda.
Bisa jadi keripik, jadi apa ya.
Jadi nggak cuma hanya makanan yang biasa kita makan ya.
Dan ini pasti saya yakin akan disukai oleh orang-orang, entah itu warga Kendari sendiri.
Dari Kota Kendari sendiri begitu.
Selain memperlihatkan megahnya mall pelayan publik milik Kota Kendari, Pak Joker juga
Mengajak saya untuk melihat rencana tata kota yang dia ingin rapikan.
Salah satunya area pedestrian yang menjadi fokus tata kota Kendari.
Semua tadi kan sudah kita lihat beberapa gerai-gerai yang ada.
Tadi sudah dibagi menjadi 4 zona.
Jadi semua warga di Kota Kendari ini bisa datang ke sini untuk mendapatkan informasi soal administrasi.
Nggak usah susah-susah, nggak usah ribet-ribet.
Nggak apa-apa, dipenuhin aja, diramaikan saja MPP-nya gitu ya Pak ya. Benar, benar. Iya, betul.
Kalau gitu kita boleh ke mana nih Pak setelah ini? Baik.
Kita lihat lokasi yang akan menjadi konsen saya dalam menata kota Kendari.

Langsung ketemu dengan masalahnya nih di sini, Pak.
Nah ini persoalan ini.
Waduh, kita bisa melihat langsung bagaimana permasalahan yang ada di sini nih, Pak.
Udah dimanfaatkan oleh PKL.
Nanti rencananya mau diapakan untuk wilayah trotoar ini, Pak?
Ini rencananya akan kita buat sebagai pedestrian.
Ini bisa dimanfaatkan juga sebagai tempat parkir.
Ya, baik kalau begitu. Nah, berarti kalau kita lihat kan tadi Bapak sempat mengunjungi Yogyakarta.
Untuk melihat bagaimana sih sebenarnya pedestrian di sana.
Lalu penataan PKL-nya dan lain sebagainya.
Nampaknya ini benar-benar mau di copy paste ke sini, Pak.
Berarti akan sebesar itukah nanti trotoarnya?
Paling tidak kita akan lebih besar dari ada yang apa.
Dan itu seperti kita lihat saat ini trotoar banyak dimanfaatkan oleh PKL.
Nah, mereka ini nanti akan kita lokalisir dalam satu kawasan tertentu.
Sehingga juga tidak merugikan para PKL.
Di salah satu kawasan di Kota Kendari juga.
Oke, jadi nanti akan dijadikan satu.
Dan kita harapkan trotoarnya bisa lebih luas lagi.
Dan nanti masyarakat bisa jalan akhirnya nanti.
Tadi saya lihat ada beberapa trotoar.
Trotoar juga yang ada di sini tuh memang masih pendek sekali, Pak.
Gitu, bahkan ada yang beberapa nggak ada trotoarnya. Ini gimana?
Nah, itulah yang saya katakan tadi akan menata kawasan perkotaan.
Jadi trotoar-trotoar yang ada, yang memang belum ada trotoarnya akan kita bangun.
Kita sesuaikan dengan yang ada sekarang ini.
Di mana trotoar yang ada juga tidak ada penerangan jalannya.
Yang memanfaatkan trotoar akan kita tertibkan.
Lalu ini yang jadi menarik juga adalah kalau kita tadi berjalan gitu, Pak.
Ada beberapa tumpukan sampah juga di atas trotoar.
Nah itu ya kebetulan tadi kita lihat.
Ya ini di sinilah kita lihat kurangnya kesadaran masyarakat.
Di sini perlu peran pemerintah untuk memberikan pemahaman dan edukasi kepada masyarakat.
Untuk tidak membuang sampah di sembarang tempat.
Ini sangat saya sayangkan selaku wali kota.
Kok di tengah kota, apalagi di balai kota.
Nah, ini mungkin nanti yang akan kita buatkan.
Tentunya juga mereka akan kita buatkan tempat-tempat.

Selanjutnya, yaitu kegiatan di Hari Peduli Sampah Nasional yang diadakan di Anjungan Teluk Kendari. Pada acara ini, pemerintah
Benahi, yaitu Kalikadia. Awalnya di sini merupakan tempat kumuh. Banyak bangunan-bangunan semi permanen dan penjual kaki lima yang berada.
Yang bisa dipakai oleh masyarakat luas untuk berbagai macam.
Kegiatan. Seperti yang disebutkan Bapak PJ Wali Kota, untuk UMKM
Perhotelan, dan ini sudah ada dalam bentuk seperti penginapan yang baru kita berikan percontohan.
Ada 3 titik di sini yang kita buat ya. Ke depannya kita harapkan ini lebih bisa berkembang.
Dan dimanfaatkan oleh orang-orang yang senang masuk ke kebun binatang, ke hutan, ya, memanfaatkan.
Hutan yang ada dalam kota, ini di Kota Kendari. Ini nanti akan cocok buat keluarga, betul seperti itu.
Benar sekali. Ya. Jadi ada tempat penginapan juga nantinya yang akan dibangun begitu ya. Bisa.
Mengajak keluarga ke sini. Nah, selain itu Pak, saya juga ingin tahu untuk akses menuju ke tempat ini.
Sebenarnya saat ini bagaimana Pak dari Kota Kendari sendiri? Oh, sangat mudah ya. Ya, ini berada di tengah-tengah.
Kota sesungguhnya. Ini tengah-tengah kota ini? Tengah-tengah kota ini ya. Ini sesungguhnya hutan ini. Masih asri begini ya Pak ya? Asri, benar. Nah, ini.
Dekat dengan kawasan perkantoran pemerintah Provinsi Sulawesi Tenggara. Ini sangat dekat. Dan
Pemerintah kota itu juga dekat, dekat dengan Teluk Kendari juga. Wah, menarik sekali Bapak.
Singgung-singgung sedikit soal Teluk Kendari nih Pak. Teluk Kendari ini juga salah satu spot wisata.
Yang saya bilang semua orang pengen datang ke sana karena kita ingin melihat Teluk Kendari.
Apalagi di malam hari, Pak. Katanya itu paling bagus di sana. Atau mungkin sunset ya, Pak? Yang mana nih?
Benar. Jadi Teluk Kendari itu merupakan ciri khas daripada Kota Kendari yang berada di
Tengah-tengah teluk ya. Dan ini saya kira di Indonesia tidak banyak mungkin ya, Prof.
Tidak banyak, mungkin hanya satu dua yang ada. Salah satu kalau nggak salah di Teluk Tomini yang ada di.
Sulawesi Tengah. Ini bentuknya tengah kota ada teluk dan itu menjadi tempat wisata untuk masyarakat.
Kota Kendari. Wah, menarik. Kalau gitu ada baiknya mungkin kita berwisata ke sana juga, Pak, sekarang.
Boleh, boleh kalau mau lihat Teluk Kendari. Saya pengen melihat bagaimana keindahan Teluk Kendari yang sering.
Dibicarakan orang-orang nggak cuma di Indonesia, Pak, tapi juga di kancah internasional. Oke, baik, nanti.
Kita Oke, Langsung kalau gitu kita lihat ya Pak. Oke, mari.
Setelah sampai di Teluk Kendari, saya diajak untuk bermain jet ski sambil menunggu waktunya.